Kamu benar-benar sangat tidak punya hati nurani.
Di mana hatimu, Surawisesa?
Bukankah itu semua adalah pelajaran darimu?
Kaulah yang mengajariku untuk seperti ini. Prabu Surawisesa. Kanda Prabu, kenapa aku tiba-tiba
Teringat padanya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Apakah Kakanda sudah bangun dari semedi?
Apakah Kakanda sudah tahu kalau keadaan Pajajaran sekarang sedang kacau?
Semenjak Surawisesa menduduki tahtanya.
Ya Allah, hamba mohon padamu ya Allah.
Lindungilah seluruh rakyat Pajajaran.
Lindungilah suami hamba ya Allah.
Lindungilah putra putri hamba ya Allah.
Jauhkanlah mereka dari mara bahaya.
Untuk mencari putra hamba Kian Santang.
Mudahkanlah hamba ya Allah.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh

Kau tidak bisa lagi meremehkan tuanku.
Selama di penjara.
Ia mengasah kemampuan.
Sekarang dia datang ke sini.
Untuk mencabut nyawamu, Siliwangi.
Kenapa harus Rai?
Kenapa harus Rai?
Kenapa kau menangis, Sukma?
Apa yang sedang kau tangisi?
Kamu masih bertanya?
apa yang sedang kau tangis
Kenapa Surawi?
Sesa.
Semua gara-gara.
Ulah kamu, Surawisesa.
Perbuatan kamu, Surawisesa.
Tidak tahu diri kamu.
Lihat ibundamu sekarang.
Sudah terbawa hanyut.
Oleh banjir bandang.
Oleh banjir bandang.
Itu semua adalah salah ibundaku, Wak.
Aku tidak pernah memintanya untuk menolongku dalam bencana ini.
Prabu Surawisesa. Benar-benar kurang ajar kamu, Surawisesa.
Surawisesa, kamu benar-benar sangat tidak punya hati nurani.
Di mana hatimu, Surawisesa? Di mana hatimu?
Bukankah itu semua adalah pelajaran darimu?
Selama ini, kaulah yang mengajariku untuk seperti ini.
Prabu Surawisesa, dasar kamu keponakan kurang ajar! Berdeblok kamu, Surawisesa!
Bunuh kamu, Surawisesa.
Pukul aku, Pukul.
Aku adalah Raja Pajajaran.
Aku ingin melihat apakah kau berani memukulku.
Benar Siliwangi.
Ini adalah jurusmu sendiri.
Selama di penjara dalam gua.
Mempelajari semua jurus-jurusmu itu.
Kenapa paman membawaku ke sini?
Jangan sakiti penduduk-penduduk itu.
Mereka hanyalah rakyat yang tidak berdosa.
Aku tidak akan menyakiti mereka.
Kalau kau mau bekerja sama denganku.
Kerja sama apa?
Katakan satu kebohongan pada mereka.
Berbohong? Maksud paman?
Seperti apa, Paman?
Jangan banyak bertanya.
Berbohong apa saja pada mereka.
Kubunuh saja.
Tapi aku tidak bisa membunuhmu.
Meski aku sudah mencobanya.
Kubuat saja dirimu tak berguna bagi Nyai Ratu Laut.
Katakan satu kebohongan pada mereka.
Itu bukan sesuatu yang sulit.
Itu sulit bagiku, Paman.
Karena berbohong adalah perbuatan dosa.
agama aku mengajak